Ini kita akan lihat bagaimana suasana di Qatar, tepatnya di kota Doha, Aldia.
Ya, betul, ibu kota Qatar. Langsung saja kita akan bergabung dengan warga negara Indonesia yang ada di Doha.
Sudah bergabung bersama kita melalui sambungan Zoom ada Shafira Monica.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Fira. Assalamualaikum.
Selamat pagi.
Oke, Mbak Fira, ini sudah tengah bulan ya, artinya sudah setengah perjalanan menjalankan ibadah puasa.
Di Doha sendiri saat ini situasinya bagaimana, Mbak?
Kalau di Doha itu sekarang seperti biasanya, seperti tahun-tahun lalu, itu setiap Ramadan itu sepi.
Oke, setiap Ramadan sepi artinya pada saat pandemi saja sepi atau sebelumnya sebenarnya rame banyak aktivitas gitu? Iya.
Tapi karena lockdown akhirnya harus dibatasi.
Enggak juga. Sebenarnya tahun-tahun sebelumnya itu emang restoran-restoran, kafe-kafe itu semua tutup kan.
Mall pada tutup.
Bukanya lagi tuh malam. Tapi karena sekarang ada lockdown, jadi semuanya tutup sama sekali, nggak ada yang buka.
Sampai malam pun.
Artinya kan sebelum pandemi pun sudah sepi kalau Ramadan, bukannya hanya malam.
Ini sama sekali tidak ada aktivitas yang bukan esensial begitu ya di Doha.
Menyiasatinya bagaimana Mbak biar nggak bosan?
Karena kita pun di Indonesia juga walaupun sudah longgar, kita juga masih merasa ada hal yang hilang ketika Ramadan. Iya.
Hingar bingar bulan puasa yang tidak seramai biasanya.
Biasanya kita sih ke rumah temen aja gitu atau kita bikin takjil bareng, buka puasa bareng.
Cuman itu juga dibatasin kan 5 orang maksimal.
Oh, jadi boleh tapi dengan kapasitas maksimal dalam satu rumah itu yang berkunjung 5 orang gitu ya.
Tapi saya tuh penasaran sebenarnya.
Tapi sebenarnya saya penasaran nih di sana.
Ini kan negara Timur Tengah mayoritas Muslim pastinya kan, Qatari-Qatari di sana.
Nah, kalau Qatari sendiri ini menyambut warga negara asing yang tinggal di sana yang bekerja begitu pada saat bulan puasa.
Ada nggak sih tradisi warga lokal yang misalnya mengundang masyarakat yang warga negara asing untuk berbuka puasa bersama begitu atau semacamnya, gimana, Mbak?
Kalau di sini mereka itu lebih tertutup ya.
Karena mereka juga minoritas.
Jadi kebanyakannya itu expat di sini.
Jadi seperti kemarin sempat ada obrolan juga.
Ya baik kalau di jalan gitu lagi pas buka puasa ada gitu.
Tahun sebelum-sebelumnya ada gitu yang bagiin kurma sama air di tengah jalan.
Jadi di Qatar tuh Kalau di Qatar tuh ini ya.
Lebih banyak ekspat daripada warga lokal.
Berarti beda banget sama di sini ya, beda banget.
Mbak, tapi kalau misalnya kayak menu-menu gitu ya, menu-menu.
Buka puasa ataupun menu sahur di masa Ramadan.
Mbak Fira sendiri menyiasatinya bagaimana?
Apakah dengan makanan lokal di sana sudah bisa puas atau sebenarnya masak sendiri nih yang khas Indonesia?
Apa aja misalnya menunya, Mbak?
Di sini tuh banyaknya sweet sweet gitu, ke kue-kue Arab gitu ya.
Banyaknya kunafa gitu-gitu.
Banyak di sini.
Kalau yang manis-manis kurma kan segala macam kurma ada di sini tuh.
Kalau lagi kangen sama Indonesia ya biasanya goreng aja sendiri, apa gitu yang bisa digoreng, bikin bakwan sendiri.
Teman-teman.
Atau misalnya bikin mie instan.
Mbak Fira, ini kalau kita bicara soal Ramadan di sana.
Ini kan tadi Mbak Fira sudah mengatakan bahwa saat ini sedang kondisinya lockdown ya di sana.
Tapi kalau Mbak Fira sendiri untuk menu berbuka puasa, untuk akses kemudian mencari kebutuhan-kebutuhan esensial.
Tadi juga sempat dia sebutkan.
Ini terganggu atau enggak selama bulan Ramadan di tengah lockdown ini?
Enggak juga sih.
Karena sekarang apa-apa udah take away, udah delivery.
Dan juga seperti supermarket yang besar gitu, udah semuanya delivery.
Jadi gitu, apa-apa delivery di rumah aja.
Jadi benar-benar selama pandemi itu.
Ini kan Qatar juga sempat mengetatkan restriksi soal penanganan pandemi.
Sempat longgar juga.
Sekarang sudah ketat lagi.
Apa sebenarnya yang terjadi sih Mbak di Qatar sebenarnya sehingga apalagi di bulan Ramadan ini kok jadi ketat lagi gitu?
Kalau saya ngelihatnya Qatar tuh ngelihat gimana wave-nya si corona ini ya.
Kayak sekarang baru keluar kabar bahwa.
Akan diperketat lagi untuk karantina yang tadinya sempat.
Nggak akan ada karantina buat yang sudah vaksin.
Sekarang dikarantina lagi.
Kayaknya mereka juga ngikutin ya itu.
Perkembangan dunia ya soal COVID ya. Atau tidak.
Gitu.
Di fenomena yang terjadi sendiri kan di dunia itu pada saat suatu negara melakukan lockdown.
Banyak sekali misalnya WNI WNI ataupun ekspat ekspat yang memilih untuk kembali pulang ke negaranya masing-masing.
takut mengalami penguncangan
Mengalami penguncian wilayah.
Jadi tidak bisa pulang ke negaranya begitu.
Kalau di Qatar sendiri hal yang sama terjadi nggak? Udah.
Atau udah banyak belum warga negara Indonesia yang bekerja di Qatar?
Yang sudah kembali lagi setelah kemarin sempat mungkin stranded di Indonesia.
Tidak bisa kembali ke Qatar karena restriksi wilayah.
Sebenarnya sudah banyak ya.
Jangankan warga negara Indonesia, warga negara negara lain juga sudah mulai pada pulang kampung lah ya.
Tapi ya balik lagi itu juga gimana situasi dan kondisi masing-masing ya.
Jadi banyak yang memilih untuk pulang, banyak yang memilih untuk tetap di sini juga.
Banyak juga yang harus kehilangan kerjaannya gitu.
Jadi ada yang kena pecat atau ada yang resign gitu.
Kalau bicara soal penanganan pandemi kan Indonesia ini sudah melakukan vaksinasi.
Kemudian stok vaksinnya juga datang lagi Aldia yang baru.
Kalau misalnya di Doha sendiri, di Qatar sendiri, proses vaksinasinya tuh gimana sih, Mbak?
Screeningnya. Kalau Mbak Fira sendiri sudah dapat vaksinasi?
Alhamdulillah udah ya, baru kemarin dos pertama.
Jadi dia tuh memprioritaskan health workers gitu dan frontliners.
Jadi ya kita tunggu SMS aja sebenarnya dari Ministry of Health-nya Qatar.
Jadi dari pemerintahnya sendiri kita akan dapat SMS langsung, disuruh ke health center yang mana, ke klinik mana.
Terus tinggal ngantri, disuntik, udah beres, dapet kartunya.
Oh, jadi Mbak Fira udah dapat dua shot ya suntikan vaksin COVID ya di sana?
Oh, alhamdulillah kalau begitu ya, ternyata ekspat juga pekerja-pekerja diaspora kita diperhatikan.
Aksesnya lebih mudah.
Mbak Fira, ini kita mau ngomong-ngomong soal sahur.
Kemudian juga tradisi-tradisi Ramadan gitu.
Kalau di sana sendiri Mbak Fira dengan komunitas masyarakat Indonesia yang bekerja di Qatar, di Doha.
Ada tradisi khusus nggak nih di Ramadan di tahun 2021 ini?
Itu seperti sebelumnya kita paling buka bareng aja ya biasanya.
Karena saya juga di sini ada curfew, nggak boleh keluar lebih dari jam 12.
Oh, di jam malam.
Jam malam ya.
Iya, jam malam.
Iya, karena perusahaannya.
Cuman ya kalau saya lihat sih orang-orang pada ke night market gitu ya, ada pasar malam lah ya kalau di Indonesia-nya.
Tapi itu juga buka sampai jam 12 kayaknya.
Di sana sedang dingin atau lagi panas nih, Mbak?
Lagi panas-panasnya di sini udah mulai masuk.
Udah 40 derajat Celcius.
Kalau malam berapa derajat tuh, Mbak?
Oh, selama 40, tapi pasar malam tetap boleh buka ya, walaupun kondisi sedang diketatkan begini ya, ada jam malam segala macam ya?
Iya, jadi dia ada memang ada event-event tertentu dan itu juga dibatasin gitu.
Untuk ibadah sendiri bagaimana, Mbak?
Untuk ibadah di masjid atau nanti kan ada juga qiyamulail.
Untuk menyambut Lailatul Qadar gitu, kemudian juga nanti untuk Lebaran sendiri udah.
Udah dikeluarkan belum aturan-aturan yang mengatur hal-hal itu?
Untuk saat ini, jadi kemarin tuh sempat dikabarkan bahwa sholat Jumat itu boleh di masjid ya kan.
Terus sekarang itu diberhentikan lagi gitu.
Jadi nggak boleh pada ke masjid, terus disarankan untuk taraweh itu di rumah gitu.
Tarawih masing-masing.
Ramadan di sana semakin sepi ya dengan berbagai macam restriksi, termasuk belum boleh ke masjid lagi.
Belum boleh tarawih bersama, tidak ada kumpul-kumpul gitu.
Mbak Fira, terakhir ini boleh Mbak Fira sampaikan pesan-pesan kepada teman-teman di Indonesia.
Maupun teman-teman di Qatar karena bisa dilihat juga ya di seluruh dunia.
Boleh nggak disampaikan pesan pesannya di Ramadan ini dari Mbak Fira di Doha?
Pesan kesannya ya dari saya pribadi itu untuk lebih bersyukur lagi, lebih semangat lagi dengan adanya corona ini.
Bersyukur semuanya lagi deket sama keluarga, yang masih punya kerjaan, yang masih sehat.
Lebih bersyukur lagi, lebih menjaga kesehatannya lagi.
Supaya nggak sakit ya kan.
Ya, memang bersyukur tuh banyak caranya, salah satunya tetap mengikuti anjuran dari pemerintah untuk melaksanakan protokol kesehatan ya.
Baik, Mbak Safira Monika, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Ramadan pada pagi hari ini.
Selamat menjalankan ibadah puasa di tengah suhu yang sampai 40 derajat Celcius.

Semoga sehat-sehat terus ya, Mbak.
Assalamualaikum, selamat pagi.